Dedenya nggak ada.
Hah? Nggak ada.
Kabur ke mana lagi dia?
Kok dia tahu kita ke sini?
Jangan-jangan kamu yang ngumpetin ya, Cu?
Enggak, Kang Dadang, beneran.
Tadi Dede ada di sini.
Kalau sekarang cucu bener-bener nggak tahu.
Berdiri di samping saya.
Saya mau mamerin kinclongnya emas emas saya.
Pada kamu, Ceng.
Perhiasannya berat juga setengah ton.
Kamu kenapa jalannya teh pelan-pelan?
Ya kan kita nyari Dedeh, Ceng.
Kalau kita kebut-kebut nanti dedenya nggak kelihatan.
Cari dedehnya teh di Cidahu, bukan di jalanan.
Oh, dedenya udah ketemu.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, lihat tuh.
Tuh lihat tuh, si Meleho itu.
Kita nungguin dia, dia ninggalin kita.
Enak benar hidupnya.
Kamu kenapa sih jalannya di samping saya?
Kenapa sih, Ceng?
Saya tuh pengen belajar.
Pejuang cinta gitu wah.
Tuh lihat tuh si Melehoy tuh, udah jalan duluan.
Kayak dia tahu aja rumahnya Maeros.
Kita susul yuk, nanti nyasar lagi dia.
Kamu masih inget kan kum rumah Mak Eros?
Ya ngapain ke sini kalau lupa, Kum?
Makanya jangan pikirin emas terus.
Jadi emosional, bahasa Inggrisnya emotional of pedut.
Aduh, kok ke situ?
Kirinya di sini, bukan di sana, di sini.
Putar, putar, putar, putar kanan.
Kamu duluan, Kum.
Kalau lagi cemberut, opa ustadz itu makin ganteng.
Jadi mirip sama Kang Kusoy.
Tuti mau minta lagu apa?
Cicak cicak di dinding.
Ya udah, terserah Opa Ustadz apa aja lagunya.
Kita ke rumah cucu.
Dede ada di sana.
Cucu kan ada di dalam.
Kita ke rumah kamu. Dede ada di sana, ya kan?
Kenapa nggak bilang dari tadi?
Dilarang sama Dede, Kang.
Ya udah kita ke sana.
Tunggu di sini aja, jagain emaknya.
Ya, Bos Brai.
Kamu mau ke mana sih, Doi, sebenarnya?
Ayo, Kang Idoi.
Jagain Maya.
Kasus yang sangat mudah.
Itu juga yang ngasih tahu juga Kamtib Senewan.
Tapi kenapa saya bisa memastikan kalau Dede ada di rumah cucu?
Itu yang Aming Senewan nggak tahu.
kasetnya udah gak ada
Nggak ada.
Bajunya juga. Nggak ada.
Tas sama baju-bajunya Dede teh udah gak ada.
Opa Ustadz ternyata keren bingit.
Main musiknya. Suaranya.
Juga bagus bingit.
Kan?
Cius. Mie apa? Mie oyeng. Aku nggak mau kecolongan start lagi.
Yuk sekarang belajar.
Di tepian pantai.
Tepian pantai.
Hancur ku lele.
Dan cukulele.
Ceng. Mana?
Dedenya nggak ada.
Hah? Nggak ada.
Kabur ke mana lagi dia?
Kok dia tahu kita ke sini?
Jangan-jangan kamu yang ngumpetin ya, Cu?
Enggak, Kang Dadang, beneran.
Tadi Dede ada di sini.
Kalau sekarang cucu benar-benar nggak tahu.
Siapa tau Cuy tahu Dede mau ke mana.
Sebentar, Kang Akum.
Tidak ada jalan ke depan.
Tangan kamu, Ceng.
Ini teh bau apa?
Biar emak bisa sadar dari pingsan.
Jangan dikasih bawang ya, Min.
Emak gak suka baunya.
Kasih minyak kayu putih.
Dede udah pulang belum?